Bagi pelaku kejahatan, apa pun bisa menjadi obyek pencurian termasuk tiang jaringan internet.
Tiga dari enam tersangka pencuri tiang jaringan internet di pinggir jalan.
Di sepanjang ruas jalan lintas Sumatera Talang Kelapa dan Mancan Lindungan Palembang.
Ditangkap polisi Senin malam.
Dari keterangan Kasubdit Jatanras Ditreskrimum Polda Sumatera Selatan,
Kompol Christopher Panjaitan. Selasa siang, tersangka mencuri 10 tiang.
Dengan modus berpura-pura sebagai petugas Dinas Pekerjaan Umum.
Akibat pencurian 10 tiang yang dilakukan Sabtu sore lalu.
Perusahaan penyedia jasa internet menelan kerugian puluhan juta rupiah.